Pembukaan Forum Internasional Women 20 atau W20 Summit dihadiri Menteri Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak.
Serta Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif di kawasan Danau Toba, Sumatera Utara pada Selasa.
Delegasi negara anggota W20 yang mengikuti pertemuan menghasilkan 8 poin utama komunike.
Dokumen Komunike Women 20 akan diserahkan kepada Presiden RI sebagai pemimpin G20 Presidensi Indonesia.
Menteri Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak Igusti Ayu Bintang Damawati.
Serta Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno menghadiri pembukaan konferensi tingkat tinggi.
Women 20 di kawasan Danau Toba, Kabupaten Simalungun, Sumatera Utara pada Selasa.

Pembukaan Women 20 Summit juga dihadiri 15 negara secara langsung, yaitu Amerika Serikat, Argentina, Australia, Jerman, India, Indonesia, Italia, Jepang, Korea Selatan, Prancis, Rusia, Afrika Selatan, Turki, Inggris, dan Uni Eropa.
Sedang lima negara lain mengikuti secara daring.
Dalam Women 20 Summit ini dilaksanakan dialog dan konferensi dengan fokus pada berbagai topik.
Seperti menangani diskriminasi untuk pembuatan kebijakan kesetaraan gender.
Pemberdayaan ekonomi perempuan.
Hingga pertumbuhan ekonomi inklusif bagi perempuan pedesaan dan perempuan dengan disabilitas dan pendampingan bisnis.
Pada KTT Women 20 ini, para delegasi membahas 8 poin penting Komunik W20.
Sehingga W20 adalah engagement group pertama dari G20 yang pertama menghasilkan komunik.
Komunik ini mulai dari mengadopsi strategi nasional kesamaan gender.
Hingga kuota terpilah gender dalam memperkerjakan penyandang disabilitas di sektor publik.
Rural woman dan juga perempuan disabilitas itu untuk masuk di dalam legasinya Indonesia.
Dan ternyata diterima.
Ini adalah suatu kebanggaan buat Indonesia.
Di mana kita awalnya sebagai negara berkembang.
Yaitu Indonesia, dan tahun depan India, dan tahun depan lagi Brasil.
Ini adalah starting point dari negara berkembang.
Women 20 Summit ini digelar di kawasan wisata Danau Toba.
Diharapkan event ini berdampak positif bagi pariwisata.
Super prioritas Danau Toba.
Mereka datang ke sini akan bercerita keindahan Danau Toba.
Dan nanti dengan konektivitas yang jauh lebih baik.
Mereka akan mengajak keluarganya untuk kembali hadir di sini.
Dan ini sesuai dengan target kita untuk menciptakan pariwisata yang lebih berkualitas dan berkelanjutan lingkungan.
KTT Women 20 ini yang digelar sejak 18 akan berlangsung hingga 21 Juli.
Selain menggelar konferensi.
Para peserta delegasi juga diajak mengunjungi sejumlah objek wisata.
Agus Supratman, Ed Sudrajat, Simalungun, Sumatera Utara.